Para pemimpin dari negara dari berbagai belahan dunia tiba di Beijing, Tiongkok pada Rabu kemarin.
Kedatangan mereka untuk membahas kerjasama yang tertuang dalam misi Jalur Sutra Baru atau Belt and Road Initiatives.
Para petinggi dunia menghadiri forum Jalur Sutra Baru Belt and Road Initiative di Beijing, Tiongkok.
Forum yang digagas di Tiongkok ini dihadiri oleh 37 kepala negara dan kepala pemerintahan.
Selain Indonesia dan beberapa negara Asia Tenggara lainnya, hadir pula pemimpin Azerbaijan, Mongolia, Chili, Serbia, dan Uni Emirat Arab.
Selain itu, sekitar 5.000 delegasi dari lebih 150 negara dan 90 organisasi internasional hadir dalam forum Jalur Sutra baru ini.
Sebagian besar peserta telah hadir pada Rabu 24 April.
Presiden Azerbaijan Ilham Aliyev menyatakan misi ekonomi jalur sutra baru sejalan dengan strategi pembangunan Azerbaijan.
Pasalnya, negeri tirai bambu dan Azerbaijan telah menjalin hubungan diplomatik sejak 19.
Dan kedua negara telah menandatangani nota kesepahaman di proyek gas alam petrokimia, infrastruktur, serta perdagangan bebas.
Sementara Presiden Chili, Sebastian Pinera, menghadiri forum di tengah kunjungan kenegaraannya.
Sebagai negara Amerika Latin pertama yang menjalin hubungan diplomatik dan perdagangan bebas dengan Tiongkok.
Chile menyatakan telah menuai hasil pertumbuhan ekonomi yang relatif cepat.
Selain itu, negara Djibouti merupakan negara pertama di Afrika yang merespon Belt and Road.
Presiden Djibouti Ismail Omar Guelleh mengatakan.
Hubungan diplomatik dengan Tiongkok telah terjalin sejak 40 tahun lalu.
Negara di Afrika Timur ini ingin menggenjot pertumbuhan ekonomi melalui misi perdagangan jalur sutra baru.
Dari Uni Emirat Arab hadir Wakil Presiden dan Perdana Menteri Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum.
Sebagai salah satu negara yang paling awal merespon Belt and Road, Uni Emirat Arab merupakan mitra dagang terbesar kedua Tiongkok.
UEA berencana untuk terus aktif di jalur sutra baru dan mempercepat kerjasama dengan perusahaan negeri Panda di semua bidang.
Tak ketinggalan, dari tanah air hadir Wakil Presiden Indonesia Jusuf Kalla.
JK tiba di Beijing Rabu 24 April pukul 17.40 waktu setempat.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia terbesar di kawasan Asia Tenggara.
Indonesia juga mempertahankan hubungan dagang dengan Tiongkok dalam beberapa tahun terakhir.
Tahun 2019 menandai tahun ke-6 sejak pembentukan kemitraan strategis.
Strategis. Dan kedua negara sepakat untuk lebih mempromosikan.